Kunjang, Samarinda. Api diduga berasal dari salah satu dapur rumah warga.
Kebakaran terjadi saat warga tengah menggelar sholat Isya.
Petugas pemadam dan relawan yang tiba di lokasi dengan cepat berjibaku memadamkan api tersebut.
Bangunan kayu tempat asal mula api dengan cepat membakar bangunan lainnya.
Petugas sempat terkendala akibat jalan yang sempit dan ramainya warga yang menonton serta minimnya sumber air.
Api kemudian dapat dipadamkan setelah 1 jam 15 menit kemudian.
Akibat insiden ini, dua relawan mengalami luka ringan dan sesak napas.
Serta warga yang mengalami stroke saat kejadian.
Korban kemudian dibawa ke rumah sakit terdekat.
Informasi di Jalan Teuku Umar Gang 1, sekitar pukul 18.25 terjadi 65 pemukiman yang mengakibatkan 5 buah rumah untuk data sementara yang terbakar.
Dan ada 3 korban dari relawan, luka bakar, sesak napas.
Dan satu masyarakat yang lagi stroke dalam sementara.
Kendala penanganan gang sangat kecil sekali ya.
Dan banyaknya penonton, gang sempit banyak penonton.
Dan titik air juga hampir tidak ada.